tiap hari latihan bareng terus juga ya sama temen sendiri juga yang dalam arti udah final ya bukan yang gak mau menang ya
maksudnya siapapun pemenangnya pasti buat indonesia juga buat tunggal putra juga gitu
jadi apa ya jadi ya senang juga gitu

sama sih jadi pas kemarin udah semifinalnya kan ginting main duluan
pas udah ginting menang pas saya juga menang jadi ya beda gitu loh
feelingnya lebih udah kita ya indonesia gitu yang menang
ya itu yang tadi gue bilang siapapun sebenarnya sweet sweetan aja ya
siapapun yang menang indonesia yang bangga ya
ada buat oni sendiri tadi kan enggak lah aku juga mau menang
kan biasanya kalau ketemu berdua ketemu berdua yang paling sering menang siapa
kalau pertandingan kan head to head tadi menenang ginting
oni gak punya excuse ya baru ngalahin excelsen capek
enggak lah justru abis ngalahin excelsen namanya langsung juara kan
kalanya sama jojo yang peringkatnya di bawah gue gitu
ya memang inilah maksudnya bisa jadi apa ya namanya kayak teka teki juga lah di luar raga gitu mbak
maksudnya mau siapapun lawannya mau ranking satu mau sebelumnya menang berapa puluh kali gitu
maksudnya kalau besok ketemu ya punya chance nya sama sama lagi gitu
jadi ya itu tadi saya bilang kok kita bisa prepare diri kita dengan baik bisa masuk ke lapangan siap semuanya
di lapangan juga tadi bisa jaga mental pikirannya
terus pola permainan segala macam
ya bisa menang gitu siapapun lawannya gitu
jadi skill nomor satu tapi suasana hati dan mental itu sebenarnya juga sangat penting ya
waktu kalau kita belajar dari olimpiade empat tahun lalu ya kalau nggak salah memasuki covid itu kan ada cerita yang gak menyenangkan ya
termasuk tragis sih sudah sampai di all england
terus disuruh pulang karena dianggap satu pesawat dengan
yang terkena covid gitu
itu pengalaman dua ribu waktu itu jadi semacam ini nggak waktu kalian berangkat
mengingat ingat itu atau ah aku gak mau pikirin itu
ya itu kejadiannya kalau boleh cerita sedikit itu pas banget aku sempet bertanding dulu
pas banget itu aku beres tanding habis menang terus tiba tiba refri datang ke tempat backstage
terus dia bilang tim indonesia udah gak boleh bertanding lagi
ya katanya setelah ditelusuri katanya penerbangan dari turki ke birmingham ada satu pesawat dengan yang terkena covid gitu
padahal kursinya tuh ya nggak tahu jauh banget gitu misalnya
tapi tetap seluruh atlet itu nggak boleh main gitu loh
lah sedangkan kan saya sudah bertanding
nah jadi disitu juga ya sempat kayak kecewa juga
tapi ya setelah ya beberapa tahun setelah itu
pengalaman buruk yang waktu itu buat oni diingat ingat semacam kadang kadang kan ada pengalaman buruk kita mau balas dendam
balas dendam dalam arti spirit bahwa mau memutarbalikan pengalaman buruk itu menjadi pengalaman kemenangan
saya kan lagi siap siap main tuh di kamar lagi habis makan malam
terus dari pulang juga ya
seriusan loh kok baru mau berangkat
kayak gitu banyak orang pada umumnya sering trauma
maksudnya ya tadi karena kita mungkin udah sering dalam apa ya fase kayak menang kalah menang kalah
jadi kayak lebih mungkin lebih mudah berbesar hati gitu loh mbak
jadi kayak misalnya ya mungkin ya bukan rezekinya
kalau kita mau ngomong enaknya aja gampangnya aja bukan rezeki ya
jadi ya udah kita siapin lagi buat next turnamen
karena kan di badminton turnamen ini terus terusan nih
kalau kita apa gak bisa recover mentalnya
kalau nggak bisa move on kalau anak sekarang ya
kayaknya kalau nggak bisa recover apa perasaannya itu ya berpengaruh ke turnamen turnamen berikutnya
kalau boleh tahu tapi ada nggak pengalaman yang menurut jojo atau oni tuh pengalaman yang paling terburuk sepanjang sejarah sampai saat ini
cuman pasti berbeda beda juga gitu
ada ya di pertandingan tertentu yang
kayaknya kita udah prepare bagus banget
kita rasa kayaknya bisa nih di pertandingan ini untuk at least menampilkan yang terbaik
karena kan kalau misalnya kalau menang tuh udah pasti lah itu pengalaman terbaik
apa dengan pengalaman yang the best
oh pasti ya menang lah menang ini
ini pertandingan aduh masih junior lah
masih junior baru masuk banget di pbsi kan
terus adalah kita dikirim untuk ke eropa gitu
pertandingan ya pertandingan di eropa lah gitu
aku baru pertama kali tuh ke eropa kan gak tau apa sih namanya jetlake segala macam tuh gak ngerti lah
nah sedangkan waktu itu masih bertanding satu hari itu dua sampai tiga kali
karena pasti pertandingan yang bawah lah gitu
maksudnya ya udah jauh jauh datang ke eropa
karena ya itu saya gak pengetahuan jet lag
ya udah asal pulang tidur
udah waktunya tapi gak ada disitu
itu pengalaman terburuk sekaligus aib lah ya
karena kayaknya gak ada lagi pemain ternyata kayak saya
aib itu masih bisa diceritakan dengan bangga kalau udah juara all england
aib lu panjang bener buat jadi cibiran
gak ada sih maksudnya yang jadi ini banget
apa jadi trauma apa semua
cuman ya inget juga gak lama dari dia tuh ada pertandingan di taipei
ini masalahnya lama lama kalian kan sahabatan yang menurut aku nggak soal ketiduran lah
cuma di eropa beda enam tujuh jam gitu kan
jadi kebetulan untungnya hotel sama hallnya sebelahan
jadi pas bangun pas jam ini
karena trauma juga dia bawa jonathan waktu itu sempet tidur
pas saya wah untung aja
jadi kalian berdua memang pasangan sleepyhead
jo menang kemarin kan
dulu tuh jojo waktu menang apa ya
asian games ya dua ribu delapan belas ya
ada sebuah ada gerakan yang wow cewek cewek histeris
maksudnya ya sebenarnya kalau kita ngomong konteks selebrasi ya
karena di dunia olahraga lain itu menjadi hal yang wajar gitu
tapi mungkin karena di bulu tangkis
dan ya kebetulan waktu itu di asian games di jakarta
ya yang diingat itu gitu
cuman ya belakangan ini mungkin ya lebih
jangan berlebihan juga lah ya udahlah biasa aja
memang dia mau low profile atau ada analisa apa sebagai sahabatnya
atau jangan jangan seperti yang kita bicarakan
jadi daripada di zoom memang netizen
so jadi ini pengalaman yang luar biasa ya buat kalian berdua untuk membawa nama baik indonesia
saya sebenarnya mau masuk ke
soal bisa sampai di sini juga bukan tanpa perjalanan yang jatuh bangun
tapi juga soal pernah mendapat penilaian bahwa kalian berdua ini jauh lebih mementingkan kegiatan di luar lapangan daripada berlatih
pelajaran apa yang mereka dapatkan